Sejak pukul 12 Sabtu siang waktu Indonesia Timur, penonton sudah mulai berdatangan ke Stadion Lukas Enembe.
Mereka antusias ingin menyaksikan secara langsung upacara pembukaan PON ke-20 di Papua malam nanti.
Protokol kesehatan diterapkan dengan ketat sebelum penonton diizinkan masuk ke dalam kompleks Stadion Lukas Enembe.
Selain memeriksa barang bawaan, panitia juga dan juga petugas juga memeriksa suhu tubuh penonton.
Sebagai informasi, warga yang boleh datang ke stadion hanyalah yang memiliki undangan.
Selain itu, penonton yang hadir juga harus sudah divaksinasi minimal satu kali.
Pembukaan Pekan Olahraga Nasional ke-20 di Papua rencananya akan dibuka secara resmi oleh Presiden Joko Widodo.
Pada hari ini.
Dan untuk mengetahui perkembangan terkini jelang pembukaan PON, sudah terhubung dengan Erlangga Wisnu Aji.
Koresponden CNN Indonesia dari Papua.
Ini bagaimana persiapan pembukaan PON 20 Papua yang akan digelar malam hari nanti?
Ya, selamat siang Sarah.
Memang upacara pembukaan PON baru akan dimulai secara resmi pada pukul 7 malam nanti.
Waktu Indonesia Timur di Papua.
Namun antusiasme
Warga ini sudah terlihat sejak pukul 12 siang.
Karena memang warga sudah diizinkan masuk ke dalam kompleks stadion ini sejak pukul 12 siang.
Ini adalah salah satu gate awal pemeriksaan yang dilakukan oleh panitia dan petugas.
Dimanapkan dengan cukup ketat.
Di mana semua warga yang masuk harus diperiksa barang bawaannya.
Kemudian cek suhu tubuhnya.
Dan sudah dipastikan memiliki undangan.
Atau belum sebelum diizinkan masuk ke dalam kompleks Stadion Lukas NMB.
Tapi sebenarnya warga yang mulai berdatangan sejak pukul 12 ini belum bisa langsung masuk ke dalam stadion.
Mereka hanya bisa masuk ke dalam kompleks.
Dan memang oleh panitia disediakan festival dari berbagai UMKM.
Yang di mana mereka bisa berbelanja makanan atau cenderamata di sini.
Dan mungkin ini ada beberapa penonton yang sudah datang.
Halo, selamat siang Ibu, apa kabar?
Bu, boleh tahu namanya Bu siapa, Bu?
Ibu nih udah dari ini.
Gate baru dibuka jam 4 nanti ya.
Udah dari jam 12 datang.
Kenapa sih niat banget gitu?
Iya, pertama kita tahu ya.
Kalau yang datang ini kan bukan hanya satu dua orang.
Ini bakal belasan ribu orang yang bakal datang ke sini.
Jadi kita harus mempersiapkan sebelumnya.
Sebelum nanti macet kan Bapak sendiri lihat di sana.
Iya, jadi karena kebetulan kita jauh dari Dok 8.
Makanya kita dari pagi ke sini.
Di sana juga tadi agak sedikit macet.
Jadi nggak ada salahnya sih kita datang dari pagi.
Tapi Bu, mungkin bisa diceritain Bu.
Untuk dapat undangan sampai akhirnya bisa masuk ini.
Perjuangannya gimana sih?
Susah nggak sih Bu biar dapat gelang ini?
Katanya harus ada nunjukin sertifikat vaksin dulu atau gimana, Bu?
Harus ada sertifikat vaksin, KTP.
Saya kan kebetulan dapat jatah dari suami.
Tapi kan saya harus nukar lagi kan kemarin di otonomi.
Itu Masnya tahu kan ya?
Dari pagi sampai malam.
Baru dapat ini gelangnya.
Tapi yang paling ditunggu nih Bu,
Nanti kan upacara pembukaan.
Juga rencananya dihadiri oleh Presiden Jokowi.
Kemudian ada acara hiburan lah.
Dari artis-artis dari Papua juga.
Tapi yang paling ditunggu nih.
Dari ibu berdua nih.
Apa ya, semua kali ya pengen lihat.
Ini kan di Jayapura kan baru.
Kali ini ada PON-nya.
Baru seumur umur kan baru nonton ini langsung.
Makanya kalau nggak ikut kan.
Sayang, apalagi kemarin udah berjuang satu hari kan.
Sampai dari pagi sampai malam.
Semoga acaranya sesuai dengan ekspektasi ya Bu ya.
Terima kasih, Bu.
Kalau mau masuk ke dalam festival.
Itu tadi sebagian kecil dari penonton.
Yang rela datang di tengah cuaca yang sangat panas.
Kalau menurut saya.
Rela datang sebelum nanti bisa diizinkan masuk ke dalam.
Stadion Lukas NMB pada pukul 4 sore nanti.
Kita berkaca pada 2018 lalu.
Pada saat Asian Games ini kan sangat megah sekali.
Dan ini banyak orang yang berekspektasi.
Bahwa pembukaan PON 20.
Di Papua ini juga sama meriahnya.
Nah, ada surprise apa nih?
Kalau di pembukaan PON ke-20 di Papua tahun ini.
Atau mungkin ada artis performance siapa nih?
Yang paling ditunggu-tunggu?
Ya, memang kalau misalnya kita ingin membandingkan.
Bagaimana upacara pembukaan PON ke-20 di Papua ini.
Dengan di Asian Games 2018 lalu.
Memang mungkin agak sedikit berbeda.
Karena seperti kita ketahui.
Bahwa PON ke-20 di Papua ini digelar.
Dalam suasana pandemi.
Sehingga acara yang akan digelar nanti.
Mungkin agak sedikit menyesuaikan.
Dan tidak seglamor.
mungkin bila dibandingkan dengan asean games dua ribu delapan belas
Tapi tidak perlu khawatir.
Karena sebagian acara tadi sudah dipersiapkan dengan baik.
Akan ada rangkaian acara hiburan.
Dari artis-artis asal Papua.
Dan juga pertunjukan seni daerah.
Sebelum ada defile dari masing-masing atlet.
Dari masing-masing daerah.
Dan nantinya tentunya akan ada penyalaan api ke kaldron.
Dan puncak acaranya adalah.
Akan ada pesta kembang api di dalam Stadion Lukas NMB.
Tapi dari awal memang panitia PB PON.
Masih belum memberikan secara detail.
Bagaimana acara yang akan berlangsung nanti malam.
Karena memang mereka ingin tampaknya.
Memberikan sedikit elemen of surprise, kejutan.
Bagaimana serunya upacara pembukaan PON?
Yang berlangsung nanti malam.
Dan bagi Anda yang tidak mendapatkan undangan,
Dan belum bisa hadir langsung ke stadion.
Tidak perlu khawatir.
Karena sejumlah TV nasional.
Dan sejumlah sosial media.
Kita.
Akan menyiarkan secara langsung.
Upacara pembukaan PON ke-20 di Papua.
Dari Stadion Lukas NMB Papua, Sarah.
Baik, kita akan tunggu dan juga memantau nih.
Pembukaan ya, opening ceremony.
Dari PON ke-20 di Papua.
Terima kasih atas laporan Anda.
Koresponden CNN Indonesia.
Yang melaporkan langsung.